Pelaku sudah diamankan, ya, pelaku sudah diamankan di Polsek dan sementara proses evakuasi ke Polres.
Jadi kondisi korban meninggal dunia termutilasi beberapa bagian.
Pelakunya diduga suami korban sendiri.
Untuk motifnya kita tentunya harus melakukan pendalaman lebih dahulu.
Rencana korban sementara kita evakuasi ke rumah sakit untuk dilakukan otopsi.
Jadi untuk secara teknis bagian-bagian mana saja kami belum bisa jelaskan.
Karena masih dalam proses penyidikan.
Untuk pelaku sendiri, ke mana? Sudah diamankan? Pelaku sudah diamankan. Ya.
Pelaku sudah diamankan di Polsek dan sementara proses evakuasi ke Polres.
Apakah akan dilakukan pemeriksaan kejiwaan?
Kita sudah koordinasi dengan pihak terkait.
Utamanya dokter kejiwaan maupun psikiater.
Pada saat diamankan tadi sih ya posisi terduga pelaku ya shock juga.
Dan memang masih secara kejiwaan kelihatan masih reaktif atau labil.
Yang kita amankan tentunya pisau yang dipakai untuk melakukan mutilasi.
Kemudian ada beberapa tambahan alat yang digunakan pada saat proses pembunuhan berlangsung.